Partai Demokrat menggelar rapat darurat di kantor DPP Partai Demokrat.
Jalan Proklamasi Jakarta Pusat Rabu malam.
Demokrat menyoroti adanya ancaman kriminalisasi.
Terhadap bakal calon gubernur Kalimantan Timur.
Pilihan Partai Demokrat oleh oknum partai politik.
Dan Kapolda Kalimantan Timur.
Dalam rapat itu Demokrat juga membeberkan perlakuan tak adil lainnya.
Selama pelaksanaan Pilkada 2017. Hasil rapat Partai Demokrat yang digelar selama 3 jam pada Rabu malam mensinyalir adanya ancaman demokrasi serta kriminalisasi terhadap partainya jelang pendaftaran Pilkada serentak 2018 pada 8 Januari. Di antaranya
Polisi Safarudin yang meminta secara langsung.
Agar dapat mendampingi sebagai calon wakil gubernur Kalimantan Timur.
Ketua DPD Partai Demokrat Kalimantan Timur.
Yang maju untuk Pilgub Kalimantan Timur.
Berpasangan dengan Saudara Rizal Effendi, Wali Kota Balikpapan.
Apa yang terjadi, saudara-saudara sekalian, teman-teman sekalian?
Kami sampaikan secara ringkas bahwa.
Saudara Sari Jaang, kader kami.
Dipanggil oleh partai politik tertentu.
Sampai 8 kali.
Dan diminta agar wakilnya adalah.
Kapolda Kalimantan Timur yang sekarang.
Tentu secara etika politik.
Tidak baik kalau sudah berjalan.
Kalau tidak, maka akan ada kasus hukum yang akan diangkat.
Atas tuduhan yang dilontarkan Partai Demokrat.
Kadiv Humas Mabes Polri Irjen Pol Setyo Wasisto.
Menyatakan pemeriksaan Syahari Jaang sudah sesuai prosedur.
Kita akan dalami lagi.
Kita tidak bisa, kalau memang ada buktinya.
Pastikan bukan kriminalisasi. Ya.
Memang prosedur memanggil seseorang.
Diminta keterangan sebagai saksi atau sebagai tersangka.
Kalau memang terbukti ya kita proses lanjut.
Kalau tidak ya enggak.
Dilansir laman cnnindonesia.
Selain kriminalisasi terhadap Syahari Jaang,
Partai Demokrat pun merasa mengalami ketidakadilan.
Dalam gelaran Pilkada 2017 lalu.
Kala itu Silviana Murni, pasangan duet Agus Harimurti Yudhoyono.
Di Pilgub DKI 2017.
Diperiksa atas dua kasus dugaan korupsi di Bareskrim Polri.
Lebih lanjut, Hinca mengatakan ada ketidakadilan.
Dalam proses di Pilkada Papua 2017.
Gubernur petahana Lukas Enembe sekaligus Ketua DPD Demokrat Papua.
Disebut pernah dipaksa untuk menerima.
Wakil yang bukan atas keinginannya.
Dari parpol tertentu sekitar Oktober tahun lalu.
Dari tiga peristiwa itu, Hinca menilai ada pelanggaran.
Atas asas keadilan dan merusak sistem perundang-undangan.
Selain itu, peristiwa tersebut menurutnya
Merusak demokrasi Indonesia dan netralitas institusi negara.